Ratusan personil Kepolisian Resor Mojokerto, Jawa Timur yang bertugas dalam pelaksanaan operasi Ketupat Semeru 2000.
Selasa pagi jalani tes swab PCR. Selain untuk mengetahui kondisi kesehatan, swab PCR tersebut
Untuk memastikan jika setiap personil bebas COVID-19 karena seringnya berinteraksi dengan masyarakat saat penyekatan mudik Lebaran.
Personil Kepolisian Resor Mojokerto, Jawa Timur, Selasa pagi jalani tes swab PCR untuk mengetahui kondisi kesehatannya.
Swab PCR itu khusus bagi personil yang bertugas dalam pelaksanaan operasi ketupat Semeru 2022.
Selain untuk mengetahui kondisi kesehatan, pemeriksaan tersebut sekaligus guna memastikan.
Jika setiap personil yang bertugas selama arus mudik Lebaran tahun ini bebas dari COVID-19.
Jika hasil swab PCR personil positif COVID-19, maka yang bersangkutan akan langsung menjalani perawatan.
Dan diisolasi secara terpusat di Puskesmas Gondang, Kabupaten Mojokerto.
Hal ini kita laksanakan dalam rangka untuk mengantisipasi sehubungan personil kami yang melaksanakan kegiatan pengamanan kemarin.
Seringnya berinteraksi kepada seluruh warga masyarakat.
Sehingga kami ingin meyakinkan bahwa personil kami yang sudah melaksanakan kegiatan pengamanan operasi ketupat.
Dan juga beberapa titik penyekatan pemudik dari wilayah Kabupaten Mojokerto.
Bisa aman dan juga tetap sehat jauh dari COVID-19.
Sehingga tidak menularkan atau juga membahayakan kepada warga masyarakat dalam proses pelayanan.
Kepada masyarakat di tengah-tengah kegiatan sehari-hari kita sebagai pelayan masyarakat.